Akhir pekan seperti ini, kawasan Cisangkuy di kota Bandung selalu ramai. Ada yang sekedar berjalan-jalan,
Ada juga yang berwisata kuliner. Karena di jalan yang dekat dengan Gedung Sate ini memang berjejer.
Aneka pilihan, mulai dari jajanan hingga makanan berat. Saya juga tidak mau ketinggalan dong sarapan.
Kuy di Cisangkuy? Nah, sarapan kali ini saya berkunjung ke Gerobak Laper, sebuah kedai yang
Makanannya dijual dalam gerobak kekinian. Ada 8 jenis nasi atau sego dalam bahasa Jawa.
Yang dicampur dengan aneka jenis lauk seperti sego cumi, sego teri, sego kikil, hingga sego tempe. Sego.
Dan lauk bercampur dan dibalut dalam daun pisang agar wangi dan dibungkus kertas nasi. Aneka jenis.
Sego Rama Dompet ini dijual dengan harga Rp10.000 saja satu porsinya. Saking bingung, saya
Memesan hampir semua jenis segonya saja deh. Dari sekian banyak sego, ada yang menjadi
Favorit para penikmatnya nih. Ini sego pecel ini menjadi favorit para konsumen. Ketika datang yang
Mereka tanyakan sego pecelnya ada atau tidak. Karena memang sego pecel ini dibuat eksklusif.
Hanya dihadirkan pada hari Minggu saja karena menurut pemilik ini untuk menjaga kesegaran.
Pecelnya. Ketika mencobanya memang betul.
Segar, fresh banget, dan yang paling penting
Adalah rasa kacangnya itu.
Gerobak lapar ini.
Hanya berjualan pada Jumat, Sabtu,
Dan Minggu saja ya. Dan memang
Diperuntukkan bagi yang ingin sarapan dengan.
Itu breakfast sebenarnya karena di
Daerah sini kan banyak sekali yang.
Pada umumnya mereka kan makannya.
Berjualan hanya 3 hari dalam seminggu.
Membuat kedai makanan ini selalu
Ramai. Menariknya, para penikmat
Sego bisa menikmati sarapan mereka.
Di halaman tempat tinggal keluarga sang.
Pemilik kedai yang rumahnya masuk.
Ke dalam bangunan cagar budaya.
Adem, banyak pohon, jadi kita juga nyamannya
Enak lah, nggak terlalu panas.
Dari makanan ya, utamanya makanan.
Cumi, aduh enak banget. Cuman
Karena viral di TikTok kali ya.
Makan berat sudah, kita cari jajanan.
Yuk di Cisangkuy. Oke.
Pilihan selanjutnya jatuh ke penjual.
Bukan sembarang bandros, jika
Biasanya bandros hanya dicocol atau.
Ditabur gula pasir, bandros ini.
Disajikan menggunakan aneka topping.
Cara membuatnya sama dengan bandros lainnya.
Adonan bandros masih terbuat dari
Tepung beras, dan parut.
Kelapa. Adonan kemudian dibakar.
Di atas tempat khusus. Selanjutnya.
Diberi topping sesuai selera.
Dan keju yang melimpah.
Dari tampilannya saja sudah.
Menarik sih, tapi kira-kira
Gimana ya? Perpaduan rasa.
Gurih dan manisnya.
Saya pikir ini bukan.
Perpaduan rasa yang pas. Tetapi ketika
Masuk mulut, waduh, bikin saya.
Ketagihan untuk terus mencobanya.
Awalnya pemilik bandros ini.
Hanya menjual bandros original saja.
Tapi pada 2017,
Penjual mulai melakukan inovasi.
Dan ternyata banyak disukai.
Anak-anak muda-mudi sekarang.
Yang wah semua.
Bagusnya kita melangkah juga.
Yang lebih kreatif gitu.
Harga bandros aneka topping kekinian ini.
Dijual mulai dari Rp15 hingga Rp45.000.
Per satu porsi.
Penikmatnya tak hanya
Dari kota Bandung saja loh.
Setiap aku ke Bandung pasti beli ini.
Gimana rasanya kan bandros kan biasanya.
Asin ya, tapi sekarang manis.
Rasanya tuh unik sih. Biasanya aku juga belinya.
Yang setengah mateng. Jadi dia
Masih lumer gitu coklatnya.
Saya mau menikmati yang segar-segar ah.
Tak lengkap rasanya ke Cisangkuy.
Kalau tidak menikmati yogurt.
Jangan heran untuk mendapatkan.
Satu gelas yogurt saja, Anda harus
Rela antre, apalagi kalau akhir pekan.
Yogurt di sini dijual dalam dua jenis.
Dengan pilihan rasa.
Mocha, juga anggur.

Ada perbedaan tekstur dari kedua jenis yogurt ini.
Tekstur yogurtnya lebih kental.
Dibandingkan yogurt jus.
Bagi yang lapar dan ingin mengunyah,
Tersedia juga pilihan camilan lainnya.

Kalau Anda yang lebih menyukai rasa asam,
Murni dari yogurt, Anda bisa
Mencobanya yang murni ini.
Tetapi kalau misalkan rasa-rasanya, aduh kayaknya susah nih.
Kalau misalkan harus makan yang asam-asam.
Anda bisa coba yang jus.
Karena memang ini rasanya lebih manis dibandingkan
Dengan yang non jus ini.
dengan yang non juice ini
Harga yogurt di sini.
Dijual mulai dari Rp33.000.
berjualan sejak seribu sembilan ratus enam puluh
Dikelola oleh generasi kedua.
Kita bisa menjaga rasanya tetap.
Dari tahun 69.
Dari tahun 69 tuh.
Suasananya masih seperti ini.
Karena konsep dari keluarga tuh kita.
Nggak pengen rubah.
Menikmati yogurt Cisangkuy bagi sebagian konsumen.
Seperti diajak nostalgia.
Ke masa lalu.
dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh lima sampai sekarang ini
Rasanya nggak rubah kok.
Satu itu rasa, yang kedua higienis.
Kalau mengenai harga sih relatif ya.
Wah, sudah lengkap ya sarapan saya.
Mulai dari makanan berat, jajanan,
Hingga minuman yang segar-segar.
Ini bisa jadi referensi kalau
Anda berkunjung ke kawasan Cisangkuy.
Mau coba yang mana dulu? Yang penting.
Jangan lupa sarapan yuk. Kiki Haryadi.